Demikian daripada adanya pengadaan daripada acara daripada Isra Mi'raj ini.
Bagus juga tuh, Bu, ceramahnya Ustadz Romli, Bu.
Iya, Pak. Apalagi tadi dapat wejangan dari Pak Rijal. Bagus banget ya.
Sudah selesai ya yang Isra Mirajnya di Masjid Al Nufikri?
Kalau di Masjid An-Nur?
Alhamdulillah tadi baru selesai.
Ini nasi kotak tadi dari masjid.
Daripada mubazir, mendingan langsung dibagi-bagikan.
Oh, alhamdulillah.
Ibu, bapak-bapak.
Oh iya Pak, makasih.
Iya, sama-sama.
Banget ya, Pak ya.
Alah, papa tadi katanya grogi.
Tadi nggak taunya lancar-lancar aja.
Daripada bilang pede tapi pas di masjid.
Udah ngundang Kelly ke sini.
Ini pengalaman pertama Kelly buat hadir langsung dengerin ceramah.
Indri juga seneng kok kalau kakak main di sini.
Makanya Kel, kamu sering-sering main ke sini.
Nanti kalau ada ceramah lagi.
Masa kalau ada ceramah baru main ke sini sih ah.
Gak enak atuh, Oma.
Makanya pacaran sama Andri.
Jadi biar datang ke sininya tuh enak.
Malu, Ma, jangan ngomong gitu.
Emak demen kok.
Nggak habis pikir gue. Masa sih?
Ustadz Jupri Al Baghdadi bisa kalah pamor sama Ustadz Romli.
Tadinya kan rame, Abang.
Terus pada pergi satu-satu.
Pasti ada yang menghasut.
Nggak mungkin sepi kalau nggak ada yang menghasut.
Emang tadi lu gak ngeliat tuh sandiwaranya si Ipah?
Kalau benar untuk tadi pacarnya si Andri.
Kenapa tangannya dipegang si Ipah?
Itu artinya si Andre itu masih suka sama lo.
Masih mikirin lu.
Cuman keluarganya aja yang kagak mau.
Udah gak usah nangis.
Kak, menurut lo lagu mana aja yang mesti gue bawain?
Lagu gue kan banyak tuh.
Lo sendiri yang nulis.
Tapi kan lu pernah muji.
Gua bilang cuman itu lagu lo satu-satunya yang nggak pakai teriakan ye ye ye.
Bidadari di Balik Awan.
Tamu tak diundang.
Udah lupain aja.
Lu tuh gak bakal lulus audisi.
Ngerti nggak lo membahas?
Kandungan mama gak bermasalah deh.
Lo tau dari mana?
Suatu saat nanti.
Tepatnya 4 tahun lagi.
Gue tidur sekamar bertiga sama anak kecil.
Kumis gue dicabutin.
Dilemparin ini itu.
Tapi gue gak bisa marah.
Kenapa nggak sekalian aja lu bilang kembar empat?
Emang lo selalu serius?
Kapan sih lu pernah gak serius?
Obrolan terakhir Mama sama Cetina.
Mama pesen baju semuanya serba dua.
Motifnya harus sama.
Warnanya juga harus sama.
Yaudah yuk tanya mama.
Mama tambah kepikiran nggak?
Nanti mama malah tambah pusing.
Thank you.
Mama harus banyak makan.
Ingat pesan dokter kemarin.
Berat badan Mama kurang.
Tapi nafsu makannya nggak ada.
Mama.
Bukan makan buat diri sendiri.
Tapi buat bertiga loh.